Sebagai bentuk komitmen untuk membangun negeri melalui aktivitas bisnis dan sosial,
Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap memberikan 1.355 paket sembako kepada pemerintah Kota Bandung.
Untuk warga yang terdampak COVID-19.
Pemberian diterima langsung oleh Wali Kota Bandung.
Bertempat di Pendopo Wali Kota Bandung,
Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap memberikan bantuan berupa paket sembako sebanyak 1.355 paket.
Kepada pemerintah Kota Bandung pada Sabtu pagi 27 Juni 2020.
Penyerahan paket sembako yang terdiri dari beras, minyak goreng, dan bahan pokok lainnya.
Akan disalurkan kepada masyarakat lanjut usia dan warga Kota Bandung yang terdampak pandemi COVID-19.
Pemberian sembako ini merupakan bentuk kepedulian internal pegawai Bank Mantap.
Yang menyisihkan penghasilan mereka secara sukarela.
Program Mantap Peduli ini berhasil mengumpulkan dana.
Sebesar 2,1 miliar rupiah.
Pemberian sembako diberikan secara langsung oleh Direktur Bank Mantap Agus Sanjaya.
Jadi sukarela kita kumpulkan dana untuk membantu teman-teman kita.
Yang lagi inilah kehilangan pekerjaan.
Ataupun ya memang lansia yang terdampak sama COVID-19.
hari ini alhamdulillah kita bagikan satu tiga ratus lima puluh enam
355 kepada Pemkot Bandung berupa paket sembako.
Yang kemarin kita juga sudah berikan sebanyak 1.000 APD kepada Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Bantuan paket sembako yang diberikan Bank Mantap diterima oleh Wali Kota Bandung, Oded M. Danial.
Oded berterima kasih kepada Bank Mantap atas bantuan yang diberikan.
Kita mendapatkan bantuan juga sejumlah 1.355 sembako untuk diberikan.
Kepada lansia insya Allah ya di Kota Bandung.
Tentu saja ya Mang Oded ingin menyampaikan ucapan terima kasih kepada Bank Mandiri Taspen ya.
Yang telah peduli untuk warga Mang Oded, saya kira warga Kota Bandung.
Selain pemberian dalam bentuk paket sembako,
Bank Mantap juga memberikan bantuan berupa alat pelindung diri atau APD.
Kepada 7 rumah sakit di Indonesia.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.